Bin salah bin jadi apa? Prok prok prok. Ure, dua ya. Apa tuh rame-rame? Nah, sekarang ganti lagi nih topik ya.
Ah, Lukman pengen lihat ah. Kayak seru. Kosong. Ayo kosong ya. Bantu ramai-ramai ya. Satu, dua, tiga. Bin salah bin jadi apa? Prok prok.
Eh, Clancy. Ke mana tuh anak?
Hai Akal, lu mau cari apaan sih? Emangnya ada angpau yang jatuh?
Nggak ada. Iya.
Apik tenan iki kal. Kon iku jare.
kenapa apa sih iya kenapa

Kak, tolong jangan bilangin bapak.

Kayak gini nanyain bubur mana ada, ntar sore banyak. Nggak puasa ya? Puasa lah, Pak. Lukman. Nanyain bubur, makanya puasa. Iya. Tuh kan apa Lukman bilang itu mana sungguh bener.
Bener gak ada tukang bubur pedes. Ah, udah ah.
Sekarang ganti lagi nih topi ya. Ah, Lukman pengen lihat ah.
Kosong. Ayo kosong ya. Bantu ramai-ramai ya. Satu, dua, tiga. Bin salah bin jadi apa? Prok, prok.
Kelinci udah hamil tahu, nanti malam ada keenam.
Bentar, bentar. Iya, apa itu? Ya elah, Lukman kayak begini mah juga bisa, tau nggak? Nih, caranya.
Temannya aja ada di sini.
Nggak boleh nih sulap ya. Iya.
Top, top, top. Masih ada lagi yang serap yang lainnya.
Nah, kamu kasihan deh di kandang mulu. Lukman lepas ya.
Masih ada suara permainan lagi yang lain, lebih bagus. Coba? Ya nanti. Lihatin. Ya nanti saya burung ya. Ya, tenang ya, burung ya.
Ya nih, Mas nih, sop burung ya. Ya.
Jadi gini nih ceritanya.
Burungnya tadi ada di sini. Terus Lukman lepas karena Lukman kasihan. Aduh, aduh, aduh, aduh. Lu tahu nggak burungnya di mana? Tuh.
Ini kan sepi. Iya. Mending di pesantren saya aja, banyak anak-anak.
Sana banyak anak-anak.
Iya, ya namanya juga pesantren gimana sih? Ayo, ayo, ini bawa dulu. Ini bawa. Aduh, ini bawa apa lagi?
Aduh, lagi dibawa. Ini Lukman bawa ini. Ayo, ayo. Aduh, aduh. Aduh, ayo. Itu. Ayo. Oh iya ya, ini. Ini jimat. Ayo, ayo. Lihat anak kecil nggak sekitar kalian? Lihat nggak?
Oh juga nggak ngeliat.
Emangnya kenapa, Pak?
Jadi kalian gak lihat?
Iya, Pak. Kalian iki lho.
Siapa tadi yang bersin?
Oh iya juga, Pak.
Aku juga, Pak. Aku lagi flu iki.
Iya, Pak. Enak. Sakit.
Iya, Pak, di pesantren ini, Pak.
Kita itu lagi sakit flu bareng, Pak.
Terus kalian ngapain nih nyapu-nyapu?
Udah bersih disapu-sapu.
Yang ada nih ya, sampah-sampah yang kayak gini nih.
Disapu, udah bersih tuh. Dipungut, masukin ke tong sampah.
Enggak kenapa-napa, Pak.
Pak, kita pamit dulu ya, Pak.
Iya, Pak. Aku tak pergi sih ya.
Tak pamit.
Tunggu dulu.
Mau di sini aja.
Ngapain bapak itu ditarik-tarik?
Jadi gini Pak Ustadz.
Ini kakek-kakek ini tadi sulap di jalan.
Terus gak ada yang nonton.
Makanya Lukman kasihan.
Ya udah, Lukman bawa aja ke pesantren Kunanta.
Kan banyak anak-anak, sekalian menghibur.
Itu mana sungguh keren.
Oh, ya sudah kalau begitu.
Bapak nanti sekalian ikut acara ngabuburit saja.
Biar sekalian ngeramein acaranya.
Pak, Bapak akhirnya menghibur anak kecil.
Terima kasih ya Pak Ustadz.
Eh, Lukman tunggu.
Kamu kok bisa keluar ya?
Sama Ustadz Musa ataupun Ustadz Muhtar ataupun Ustadz Ridwan?
Oh, ini tadi saya harus beli bubur.
Loh, kamu gak puasa?
Ya puasa lah, Pak Ustadz.
Tapi, oh tapi.
Lukman suruh beli bubur pedas sama si Sobri.
Katanya buat bikin peta.
Ya Allah, itu namanya bubur kertas, Lukman.
Aduh, aduh, aduh.
Lukman salah dengar.
Disuruh bawa koran ke mana lama datangnya.
Nih, aku udah siapin nih.
Tuh, aku udah tahu pasti si Lukman itu pelupa.
Pasti si Lukman itu lupa bawa koran.
Jadi aku udah siapin duluan nih korannya.
Kalian tahu gak sih?
Muka itu aset Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Karena dengan muka yang tampan inilah Ustadz bisa menggait hatinya Ustazah Nuyuy.
Ini baju oleh-oleh dari Ukraina atau enggak?
Harganya seharga motor bebek.
Motor bebek yang bodong ada surat-suratnya maksudnya.
mereka noong ah
Eh, Sobri, Indra.
Malah kabur, bukan bilang makasih dulu.